Ayo, sekarang kita harus cepat ke sana.
Apa yang bisa membuat Nogowungu muncul seperti ini?
Jangan senang dulu.
Rasakan pembalasanku atas gangguanmu tadi, tikus penyelinap.
Sedangkan mahkota Septa belum juga datang.
Dengan cara apa?
Aku bisa mengalahkan mereka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahirabbil alamin. Mangga.
Kau pikir kau sudah menang?
Akhirnya ada makanan yang lezat di hutan ini.
Ratu Laba-Laba yang baik.
Kami bukan makanan yang lezat.
Untukmu dan anak-anakmu.
Kau mengerti?
Aku bisa menawarkan makanan yang lebih lezat.
Daripada tubuh kita.
Yang kecil dan kurus ini.
Dan tentu saja jumlahnya lebih banyak.
Aku bisa saja memakan kalian.
Yang bisa bicara dengan bangsamu.
Jika kita berteman.
Aku akan selalu beritahu kalian.
Di mana ada makanan yang lezat untuk kalian.
Menarik sekali manusia.
Tapi pastikan kau akan menjadi teman.
Yang benar-benar berguna untukku.
Pak De, hutan ini terasa
Saya.
Iya.
apa yang zegat
Yeah!
Biar aku membantumu, Jaka.
Besar atau kecil bagiku sama.
Kau serangga lemah.
Apa yang Ratu lakukan? Kenapa Ratu menyelamatkanku?
Aku hanya melakukan apa yang seorang teman lakukan.
Ini semua salahku. Maafkan aku.
Tidak apa-apa, bocah. Ini bukan kesalahanmu.
Tapi ini adalah keinginanku.
Terima kasih karena sudah menjadi teman manusia pertama.

Melihat bocah dan peliharaannya.
Melihatmu sedih seperti ini.
Satu hal yang perlu kamu ketahui.
Bahwa bukan peliharaanku yang kamu bunuh, tapi temanku.
Akan aku tunjukkan apa peliharaanku sebenarnya.
Aku harus merasa takut atau takjub melihat semua ini.
Sebaiknya kita harus menghampiri tempat itu, sedulurku.
Hari ini adalah hari yang panjang.
Mungkin sebaiknya sedulur berdua tetap beristirahat.
Biar aku dan sedulur Sunan Kudus yang mengurus ini.
Sedulur Kertajaga benar.
Kami harap para sedulur bisa mengerti.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nogowungu muncul juga.

Apa yang bisa membuat
Nogowungu muncul seperti ini.
Auzubillahi.
Aku akan menang.

tenang ya kotanya